Partai Amanat Nasional berharap agar Partai Demokrat bisa ikut bergabung di Koalisi Indonesia Maju.
Pertama, kita punya pengalaman di Pilpres yang lalu.
Di mana PAN, Demokrat, Gerindra bergabung menjadi satu.
Dan waktu itu kita belum berhasil.
Insya Allah kalau Partai Demokrat bergabung.
Insya Allah kalau diridhoi Tuhan kita akan bisa berhasil memenangi.
Yang kedua, karena bergabungnya Partai Demokrat ini.
Harapan kita akan bisa menambah basis konstituen partai.
Karena di setiap anggota koalisi memiliki basis konstituen sendiri-sendiri.
Jika seandainya Partai Demokrat bergabung.
Maka akan menambah kekuatan basis konstituen.
Dan itu akan menambah suara dan menambah peluang untuk bisa memenangi Pilpres 2024.